Ya masa bicara soal negara bangsa yang urusannya 260 juta dengan kompleksitas masalah yang serumit ini.
Untuk seorang ketua partai yang pernah juga jadi presiden, alasannya begitu sangat tidak mendidik publik ya.
tidak mendidik publik pak sarang
Tidak mendidik publik ya, sangat melankolis, mengais mencari simpati rakyat yang saya lihat ini membangun satu psikologis yang sangat lebay.
Yang saya tidak mencerminkan beliau sebagai seorang pemimpin.
Mohon maaf ya, saya ini 10 tahun jadi oposisi menjaga bagaimana mengkritisi beliau sebagai presiden.
Tahun ini saya jaga benar kehormatan dia sebagai presiden ke-6.
Pernyataan saya selalu wise untuk Pak SBY, untuk keluarga dan Demokrat.
Kita bangun situasi yang bagaimana membangun lebih pada suasana kerukunan.
Dan bagaimana bersama sama antara Demokrat dengan seluruh komponen bangsa dan PDI Perjuangan ini.
Bicara soal rakyat, soal bangsa ke depannya.
Ibu Mega itu tidak pernah singgung apa pun dengan yang namanya Pak SBY.
Tidak pernah berkomentar sedikit pun mengenai Pak SBY.
Saya tidak perlu buka kenapa sikap diam ini ada sikap kenegarawanan.
Saya tahu persis sebab mengapa diam, dan diam itulah bagian dari suatu sikap sebagai seorang negarawan.
Daripada dibuka alasannya.
Diamnya Ibu Mega ya maksudnya ya?
Tapi saya melihat 10 tahun itu selalu dipakai bahwa hubungan-hubungan yang tidak begitu.
Ada jarak, ada kadar hubungan yang kurang pas, ini selalu dikapitalisasi dalam setiap momen politik.
Pak SBY ini terdolimi, gitu loh.
Dia mengais simpati rakyat dengan posisi yang terdolimi.
Itu mencoba dimainkan lagi, Ini yang menurut saya tidak mendidik.
Dan itu coba dimainkan dalam peristiwa semalam. Kalau beliau akan mengusahakan AHY jadi calon wakil presiden atau Demokrat tidak berkoalisi.
Dengan Jokowi dengan partai pengusungnya.
Kasihlah narasi-narasi besar untuk kepentingan bangsa dan negara.
Kasihlah alasan-alasan mengapa saya yakin untuk tidak berkoalisi.
Karena faktor hal hal yang menyangkut masalah ekonomi, masalah politik.
Itulah seorang yang bisa memberikan pencerahan kepada publik atau melalui statement-statement.
Yang cukup memberikan pada pendidikan.
Menurut Anda itu memang stylenya Pak SBY atau memang fakta politiknya menyatakan?
Menurut saya ada kerinduan lah bagaimana Pak SBY ini untuk ingin mendapatkan belas kasihan rakyat yang.
Yang lama dia tidak mendapatkan kerinduan itu.
Memberikan satu statement yang demikian.
Sangat sentimental ya.
Dengan narasi-narasi seolah olah menyentuh pada hal-hal yang seperti dia itu sudah berusaha.
Tapi ada sesuatu yang belum memungkinkan.
Pak SBY tahulah mengapa Bu Mega itu diam kepada Pak SBY.
Saya sekarang tahu, tapi kalau saya jawab itu tidak bagus, ya kan?
Yang harusnya itu saling koreksi, terutama.
Dan jangan menggunakan situasi situasi yang sudah mulai kondusif ini untuk memperparah hubungan.
Hanya sekedar mendapatkan simpati publik untuk putranya sebagai calon cawapres itu saja.
Mohon maaf, ini saya agak keras Mas Suryo.
Saya sudah tahu.
Saya ini bagaimana dengan Pak Sarif, dengan Pak Haye sebagai calon gubernur pun.
Saya selalu berdiplomasi untuk tidak terjadi ketegangan.
Jadi ini pernyataan Mas Ado paling keras selama 5 tahun terakhir ini.
Saya sudah tahan.
Tapi kalau saya melihat Pak SBY kemudian singgung-singgung Ibu Mega.
Yang seolah olah sikap Ibu Mega adalah sikap yang kurang baik menurut pandangan Pak SBY.
Menurut saya sikap Ibu Mega untuk diam itulah negarawan.
Dia tidak membuka apa alasan.
Kalau saya buka, kalau itu dibuka, oh malu Pak SBY.
Jadi itu bukan alasan yang diungkapkan Pak SBY bukan alasan sebenarnya?
Pak SBY tahu kok masalah itu.
Kita kasih hak jawab untuk Mas Roy Suryo.
Kalau merasa didolimi harusnya Bu Mega.
Kita kasih hak jawab buat Mas Romi.
Apakah Mas Roy, apakah ini fakta?
Tapi ya enggak apa-apa lah.
Saya minta Pak SBY. Masyarakat.
Untuk tidak lagi lah bicara-bicara soal hubungan-hubungan yang memperkeruh suasana.
Ini presiden ke-6 dan presiden ke-5.
Kita jaga bareng-bareng.
Ya kalau suasana dipanaskan, saya sudah tahan lama.
Saya sudah bagaimana.
Ini adalah simbol negara, Pak SBY.
Bu Mega simbol negara.
kita kasih kesempatan mas roy
Kalau mau dikapitalisasi soal politik ya akan ramai lagi.
Kita kasih kesempatan Mas Roy untuk menjawab apakah ini fakta atau sentimental Pak SBY.